Jadi kita juga melibatkan praktisi, akademisi, dan juga para vendor.
Itu tujuannya agar kita memiliki roadmap yang komprehensif.
Jadi Pak Menteri selalu bilang kita bicara 5G, bicara upstream dan downstream.
Jadi kita bicara jaringannya, infrastrukturnya, tapi juga kita bicara ekosistemnya.
Ekosistem di sini multidimensi ya. Jadi kita bicara pengembangan di sisi konten.
Kemudian use case aplikasi, kemudian juga SDM-nya, talenta digitalnya.
Dan juga tidak dilupakan itu kayak developer-developer lokal kita juga harus dikembangkan gitu.
Termasuk bahkan sampai komponen hardware dari sisi tingkat komponen dalam negeri.
Dari perangkat 5G itu sendiri.
Jadi arah roadmap ini arah yang sifatnya komprehensif.
Dan dia akan jadi bagian dari peta jalan Indonesia Digital 2025.